Dicoba telepon Bella tapi HP-nya nggak nyambung, mungkin mati. Kalau Bella nggak balik ke sini, kira-kira Bella ke mana? Kita coba cari ke rumah kalian yang lama. Siapa tahu Bella ke sana. Masih Ikut aku. Ayo, Pak. Ke mana aku harus
Kamu tahu nggak siapa laki-laki nomor satu di hati aku?
Ah, itu mah jawaban gampang.
Tahu aku kan?
Ada laki-laki lain di hati aku.
Jadi selama ini aku pergi sekolah ke luar negeri selama 10 tahun.
Dan kamu pacaran sama laki-laki lain.
Kamu cemburuan banget.
Kamu emang selalu ada di hati aku.
Tapi tetap nomor dua.
Kamu dengerin aku ya.
Kamu emang selalu ada di hati aku.
Tapi tetap nomor dua.
Dengerin aku dulu dong.
Kamu kayak pengen tahu banget ya.
Siapa laki-laki pertama di hati aku.
Udah, jangan lanjutin lagi, aku mau pergi ya.
Di hati aku.
Nggak mau tahu, lagian ini orang ngambekan juga.
Dia itu papaku.
Pasti Bella ke kuburan Om Darman.
Seandainya Papa masih di sini.
Aku yakin semuanya pasti gak bakal kayak gini, Pa.
Aku yakin Afif gak bakal mempermainkan aku.
saling di madu
Pak, saya dari tadi siang.
Ini tempat yang saya punya.
Mbak, Mbak tidak boleh nginep di sini.
Pulang sekarang ya.
Tapi Pak.
Mbak, tolong dipikirkan lagi.
Kalau dia sakit terus gimana, Mbak? Pak. Mas, kalau mau ziarah besok saja. Sekarang udah malam, Mas, udah gelap. Lagian susah cari makan.
Sedang menggendong anak bayi.
Apa dia ke sini, Pak?
Dia udah pergi.
Nggak tahu saya, Mas.
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini
dia sudah ke sini miss
Si Bella ke situ. Bella. Bel. Bella. Bella. Bella. Bel. Bella. Pak,
Bella nggak ada di sini, Pak.
Kita cari ke mana lagi, Mas? Gini-gini aja kita.
Kita mencar aja, Pak.
Mudah-mudahan kita ketemu sama Bella ya.
Ke rumah Pak Firman.
Kita sekarang ada di rumah yang banyak sekali kenangannya.
Di rumah ini ya, nak ya.
Sangat bersejarah buat Mama.
Dari mama lahir.
Sampai tumbuh besar seperti sekarang.
Dan di tempat ini juga Mama ketemu sama papa kamu, Nak.
Ya, buang aja.
Berani-berani kalian ngeluarin barang-barang kami.
Rumah ini milik perusahaan.
Dan kami merubah kebijakan.
Jadi kalian semua harus pergi dari rumah ini.
Kelewatan kalian ya!